Bro, tahun ini mudik nggak?
Nih, ada aplikasi GoMudik.
Iya, aplikasi yang bikin mudik jadi mudah.
Karena ada fitur GoMudik News.
Berisi video yang melaporkan kondisi terkini seputar aktivitas mudik.
Ada juga fitur live streaming di mana kita bisa menyaksikan siaran CNN Indonesia TV secara live.
Bisa juga pantau arus mudik di banyak titik dengan fitur CCTV.
Jadi, bisa tahu mana yang macet dan mana yang lancar.
Selama mudik, kondisi badan juga harus fit.
Ibadah jangan sampai terlewatkan.
Update dulu ah, biar yang lain tahu.
Jangan lupa ya, pakai #GoMudik.
Di GoMudik juga ada nomor telepon penting.
Makanya, download aplikasi GoMudik sekarang juga.
Go Mudik, mudik mudah, mudah mudik.